Kamu itu lancang sekali.
Kamu tahu nggak apa akibatnya? Hah?
Aku nggak nyangka ya, Mas.
Ternyata selama ini tuh Mas memuja di kamar itu.
Mas, Mas tau gak sih?
Mas tuh udah bersekutu dengan setan.
Kamu kurang ajar!
Robi, apa yang Astrid katakan itu benar.
Jawab pertanyaan Mama.
Mas, kok kamu baru pulang sih, Mas?
Ke mana lagi?
Lepaskan tangan aku, Astri.
Aku gak akan melepasin tangan kamu sebelum kamu kasih tahu kamu mau ke mana lagi.
Jangan pernah ikut campur dengan urusanku.
Urus saja semua urusan kamu.
Di sekolahnya yang pinter ya, sayang ya. Iya. Anak ibu cantik, udah cantik. Ayah berangkat duluan ya. Mel.
Tolong jangan bikin ayah marah lagi ya.
Ya udahlah Mel, nanti kamu bareng ibu aja naik taksi ya.
Mungkin ayah kamu bener. Ayah buru-buru, banyak kerjaan di kantor, ya.
Maksud kamu apa sih?
Kamu pikir saya sibuk di luaran itu dibuat-buat?
Kamu mau saya tampar lagi ya?
Kasar sekali kamu sama anak dan istri.
Ma, mereka itu nggak ngerti, Ma. Kalau aku ini sedang sibuk.
Udah, ayo jangan pukul ibu.
Biar Mel naik taksi aja sama ibu.
Dengar ya, aku itu sibuk di luaran mencari uang buat kalian.
Itu uang. Uang buat kamu.
Sama ongkos naik taksi untuk antar Mel ke sekolahan.
Robi, Mama lihat sifat kamu sama saja seperti kakak-kakak kamu yang bertiga itu.
Ya, udahlah, Ma.
Berisik aja. Hari gini masih ceramah.
Robi lagi sibuk di kantor.
Udah, berangkat dulu.
Ada yang maksa mau ketemu sama bos.
Ya sudah, suruh dia masuk.
Gini loh, Bi. Kakak ada sedikit perlu sama lo.
Kakak butuh dana segar untuk memperlancar tender perusahaan batubara kakak.
Ya, pesaingnya cukup berat.
Oleh karena itu, kakak butuh dana 700 juta besok.
Saya kira orang sekaya kakak tidak butuh bantuan adiknya yang miskin.
Tapi dengan satu syarat, Kak.
Hah? Gila kamu, Bi.
Udah, kalau merasa keberatan, silakan cari pinjaman ke tempat yang lain.
Oke lah, Pi.
Mana ceknya?
ini kak cari

tapi aku penasaran
kenapa sih mas robi betah banget setiap hari berada di sini
kau tahu aku sudah selesai mencari pintu kamar

aku sudah selesai mencari pintu kamar

aku sudah selesai mencari pintu kamar

tapi aku tidak tahu apa yang akan terjadi
Siapa sih yang buka pintu kamar ini?
Tapi aku penasaran. Kenapa sih?

Ini laporan pendapatan showroom kita, Bos.
Saya yakin laporan ini pasti banyak hasil.
Astaga.
Kok perasaan saya nggak enak ya?
Kantor ini. Saya mau pulang dulu.
Melati. Mbak, kambingnya saya ikat dulu ya. Ini anak kambing siapa? Anak kambing itu buat kamu.
Seenaknya kamu kasih anak kambing itu sama gembel ini.
Dapat uang dari mana kau?
Kamu nyuri uang ayah ya? Jawab!
Pak, udah Pak, kesianin Melati.
Jangan pernah ikut campur urusan saya ya.
Kamu kan perampok kecil yang pernah ngambil laptop saya.
Saya bukan perampok.
Walaupun saya berasal dari keluarga miskin.
Bapak dan ibu saya tidak mengajari saya merampok.
Kamu itu nggak pernah diajarkan orang tua kamu ya sopan santun. Ayah udah. Ayah udah terlalu banyak.
Apa maksud kamu? Ayah udah ngatain Apep gembel.
Kambing itu dengan uang Leo sendiri.
Mel mecahin tabungan Mel di rumah.
Melati, sekarang juga kamu masuk dalam mobil.
Kamu dengar ya baik-baik.
Jangan sekali lagi mendekati Melati.
Kalau kamu mau selamat.
Karena orang seperti Melati nggak pantas berteman sama kamu.
Siapa yang sudah berani ngacak-ngacak kamar ini?
Kamu itu lancang sekali.
Kamu tahu nggak apa akibatnya? Hah?
Ternyata selama ini tuh Mas memuja di kamar itu.
Mas, Mas tau gak sih?
Mas tuh udah bersekutu dengan setan.
Kamu kurang ajar.
Apa yang Astrid katakan itu benar.
Jawab pertanyaan Mama.
Kalau Mas Robi nggak mau jawab, lebih baik Mama lihat sendiri apa yang ada di dalam kamar itu.
Mama tidak pernah mengajari kamu untuk berbuat sesat.
Itu dosa besar, Robi.
Itu yang sudah dilakuin sama Mas Robi selama ini, Bu.
Yang ada dalam pikiran dia cuma harta, harta, dan harta.
Memangnya kalian pikir semua yang kalian dapat itu dari mana?
Baju kalian, sepatu, mobil mewah, rumah yang besar ini.
Dan satu lagi, Asri.
Uang belanja yang setiap hari aku kasih sama kamu, semua itu asalnya dari memuja.
Aku sudah capek miskin. Kapan lagi kita kaya?
Ayah jahat, ayah jahat, ayah jahat, ayah jahat. Anak kurang ajar.
Ajar.
Kamu udah menghancurkan keluarga ini.

Lebih baik kami hidup miskin seperti dulu daripada kami harus kaya.
Kamu jangan banyak ngomong ya. Robi.
Kehancuran inikah yang kamu harapkan, nak?
Rumah ini udah seperti neraka. Lebih baik kami pergi daripada harus seperti ini.
Ampunkanlah dosa-dosa anak hamba, ya Allah.
Tunjukkan dia jalan yang lurus, jalan yang Kau ridhoi, ya Allah.
Kamilanya belum pulang, Ma.
Belum pulang. Jam segini belum pulang dan masih di rumahnya Pak Haris.
Kamila di rumah sakit, mah. Karena Pak Haris kolaps.
Iya, Fadil, tapi ini kan udah jam berapa?
Kamila apa nggak kepikiran apa sama bayinya?
kalau harus disusun
Dikasih hati malah ngelunjak.
Mama mau ke mana sih, Ma?
Ya ke rumah sakit, Pak, nyusul Kamila.
Karena pasti mama mau ke sana mau marah-marah kan, Ma?
Ya memang Mama mau marahin. Mama mau marah sama keluarganya Pak Haris.
Enak aja nahan-nahan orang yang baru ngelahirin.
Kava kan harus disusuin.
Tapi mah, Pak Haris kan keadaannya lagi gawat, mah.
Iya, Ma. Dan Kamila pasti lagi cemas.
Lama sekali.
Kalau mama ke sana, mama cuma menambah beban pikiran dia.
Kasihan Kamila, Ma.
Apa pun alasannya, nggak bisa diterima, Pak.
Kamila kan bertanggung jawab sama bayinya.
Kalau Kafa kenapa-napa, siapa yang mau tanggung jawab?
Mereka mau tanggung jawab.
Lagi pula ini udah jam berapa?
Pakai aturan dikit dong.
Udah malam masih bikin pusing orang aja.
Bayi sekecil Kava ini nggak bisa ditinggal-tinggal.
Udah deh, biar mama yang pergi ke rumah sakit.
Memang keluarga itu harus dikasih tahu.
Ma, Mama nggak usah deh nyusul Kamila ke rumah sakit, Ma.
Kenapa nggak boleh?
Papa mau Kamila diperlakukan seenaknya sama mereka?
Dan kalau ternyata keluarga itu bisa membujuk Kamila.
Dan Kamila mau mendonorkan ginjalnya gimana, Pa?
Kamila pasti bilang dulu sebelum melakukan itu, Ma.
Ya bisa aja.
Udah deh, pokoknya Mama ke rumah sakit, Papa.
Ma, sebentar.
Kondisi Pak Haris, kalau dia lagi sehat-sehat saja.
Pasti Kamila sudah pulang, Ma.
Kamila tidak pulang mungkin karena kondisi Pak Haris sedang gawat, Ma.
Sedang tidak stabil.
Karena itu, Kamila tidak berani meninggalkan rumah.

Lagian di rumah kan ada Fadil, Ma.
Fadil harus belajar menjaga Kava.
Karena Kava bukan tanggung jawab Kamila seorang diri, Ma.
Tanggung jawab Fadil juga kalau mereka menikah nanti.
Tapi Kava itu butuh ASI, Pa.
Fadil dan Mariana nggak bisa kasih Kava ASI.
Sekarang gini, Mama beri 1 jam aja.
Pasti Kamila sudah pulang.